Hari ini merupakan hari terakhir perdagangan saham untuk tahun 2018.
Seperti biasanya, penutupan perdagangan saham tahunan dilakukan oleh pemimpin negara.
Rencananya Jokowi beserta rombongan akan hadir 20 menit sebelum acara penutupan perdagangan.
Sebagai informasi, jumlah emiten yang tercatat di BI tahun ini sebanyak 57 emiten.
Jumlah ini terbanyak sejak privatisasi BI pada 1999.
Dan setelah penutupan perdagangan tahunan, hari ini Bursa Efek Indonesia akan kembali dibuka pada 2 Januari 2019 usai tahun baru.
Sudah ada rekan saya Desi Aritonang di Gedung BII Jakarta.
Desi, bagaimana bisa Anda ceritakan persiapan di Bursa Efek Indonesia jelang Presiden Jokowi yang akan menutup secara resmi perdagangan tahun 2018 ini?
Ya, betul sekali Yuda, hari ini adalah hari terakhir dari perdagangan Bursa Efek sepanjang tahun 2018.
Di mana pada tanggal 28 Desember 2018 Presiden Jokowi yang akan melakukan penutupan perdagangan bursa.
Nantinya secara simbolis akan dilakukan pembunyian lonceng oleh Presiden.
Lalu kemudian pada pukul 4, di mana penutupan pasar adalah pukul 4.
Kemudian nanti dilanjutkan oleh pidato sambutan oleh Presiden Joko Widodo.
Selain Presiden juga nanti pada
Proses atau prosesi penutupan perdagangan bursa ini akan dihadiri oleh sejumlah pejabat seperti Deputi Senior Gubernur BI yaitu Mirza Aditya Suara.
Kemudian juga ada Ketua Dewan Komisioner OJK Wimbo Santoso.
Dan juga Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo yang akan hadir di sini.
Serta segenap para sekuritas yang anggota bursa yang hadir di Bursa Efek Indonesia.
Dan pada saat ini Bursa Efek Indonesia, IHSG maksud kami,
Saat ini masih di level 6.186 menjelang penutupan pada pukul 4 sore nanti.
Dan saat ini kami juga masih menunggu atau menanti kehadiran sejumlah tamu dan juga Presiden Joko Widodo untuk sebentar lagi sekitar 15 menit lagi akan melakukan penutupan bursa saham.
Dan sejumlah catatan atau pencapaian yang bisa kami sampaikan adalah salah satunya pencapaian dari jumlah emiten baru di tahun 2018.
Dari yang tadinya targetnya hanya 35 IPO atau perusahaan yang listing di Bursa Efek menjadi 57 perusahaan baru di tahun ini.
Dan kemudian ada juga target seperti penambahan jumlah investor sebanyak 222 ribu investor menjadi 851 ribu investor saham.
Itu hanya investor saham dari total 1,6 juta investor di pasar modal Indonesia.
Dan saat ini detik-detik mulai nanti Presiden Jokowi akan mendatangi main hall dari Bursa Efek Indonesia.
Dan juga sejumlah awak media dari istana juga sudah memenuhi main hall ini karena yang tadinya awalnya kami tidak tahu bahwa akan ada, tidak diberitahu akan ada Presiden Joko Widodo.
Dan mendadak ternyata Presiden Joko Widodo bisa hadir di main hall Bursa Efek Indonesia untuk melakukan penutupan.
Dan diharapkan nanti di tahun 2019 juga akan ada animo atau kemudian pencapaian positif baru yang bisa dicapai oleh Bursa Efek Indonesia, karena salah satunya seperti adanya penyelesaian sistem transaksi T+3 yang menjadi T+2 dianggap positif sekali oleh para pelaku investasi.